Ya iyalah, ambil mata duitan.
Eh bang, setiap orang tuh pengen punya hidup mapan.
Ternyata benar kata Mami, kalau nikah itu nggak butuh cinta doang.
Ngambek lagi deh, ngajak perang.
Gini-gini abang usaha.
Mas Joni, saya itu seneng loh ngeliat Ian.
Nonton TV di sini. Anaknya juga baik, santun, nurut lagi.
Terus yang paling penting, ganteng kayak bapaknya. Aduh.
Terus mengenai remote control yang itu loh, yang udah dirusak sama Ian.
Remote TV Ibu rusak?
Loh, aduh, keceplosan saya.
Udah nggak masalah lagi.
Lagian Ian itu kan anak kecil.
Terus mungkin dia nggak sengaja merusakkan remote TV itu.
Ya apalah arti sebuah remote kan yang cuma barang kecil.
Oh, enggak apa-apa, udah enggak apa-apa.
Udah nggak masalah itu.
Denger resep. Maaf, Ibu.
Mas, Mbok ya masuk dulu ke rumah saya.
Kebetulan ya suami saya itu.
Lagi dinas keluar kota selama 2 minggu loh, Mas.
Tapi terima kasih, Bu. Terima kasih, terima kasih.
Kali. Terima kasih anak saya boleh nonton TV di rumah ibu.
Mas, Mas, loh, loh, Mas Joni ini mau ke mana toh?
Mas kan ini baru datang, tapi kok ya mau pergi lagi? Iya. Apa sih?
Ada yang ketinggalan, Bu, di rumah.
Dia terpaksa balik lagi.
Ian, Bapak pergi dulu.
Kalau mau nonton sini nggak boleh nakal.
Iya, Pak. Hati-hati ya di jalanan.
Bu ya. Assalamualaikum.
Waduh, bagaimana sih ini kok bisa nggak tahu hasrat aku tuh?
Seneng aku ini, seneng karena ganteng kamu itu, Mas Joni.
Aduh, ini hasrat terpendam ini gimana menyalurkannya ini?
Waduh, oh, tak salurin sama anaknya aja.

Tak bilangin ya, mulai sekarang kamu itu nggak boleh nonton lagi di tempatnya Tante.
gak boleh nonton lagi di tempatnya tante

Dasar tante tadi nggak boleh.
Giliran ada bapak, boleh.
Terus Bapak pergi nggak boleh.
Dasar tante pelit.
Pipa belula, pipa belula.
Pipa belula. Dapet TV baru, baru banget. Aduh, Mi, iya.
Mami kenapa sih kayak orang gila tau gak?
Stres diliatin sama tetangga, malu.
Bukan, Inul bukan.
Jadi biarin aja.
Mi, ini TV baru ya? Ini TV nih. Iya.
Mami beli TV.
Ya, sebenarnya TV ini dari seseorang.
Mami itu di
Bukan beli, sayang.
Emang ada yang mau ngasih hadiah sama Mami?
Karena yang ngasih TV ini adalah calon papi pipa kamu.
Kamu pasti gak nyangka.
Seseorang laki-laki yang begitu mencintai mami dan memperhatikan mami.
Sampai-sampai dia ngasih TV ini.
Padahal kalau dipikir-pikir, apalah artinya Mami?
Udah janda, cantik, bukan maksudnya tua.
Tapi masih ada aja yang mau sama mami.
Maksudnya laki-laki itu benar-benar mencintai mami.
Iya, tapi orangnya siapa?
Dari tadi nanya kagak jawab-jawab.
Namanya Wan.
Wan Jamil. Eh, Nesi, mendingan kita sekarang angkat TV ini ke dalam.
Ayo masuk. Iya, Bu. Awas.
Mami gimana sih? Aduh.
Udah deh, kita duluan di jalan masuk deh. Aduh, ribet amat. Cuma masuk TV.
Doang.
Aduh.
Abang seneng di malam ini.
Emangnya dari kemarin-kemarin gak sayang-sayangan, Bang?
Tiap kali dikasih muka mesem.
Ini dong tuh, senyum manis begini.
Berarti kan ntar malam abang dapat jatah.
Emang dikata beras apa dapet jatah?
Bang, Ayo udah cerita belum soal Mami?
Kenapa, Mami? Bikin heboh lagi?
Ini bukan sekedar heboh.
Pokoknya heboh banget.
Mami mau nikah lagi.
Apa? Mami mau nikah lagi?
Emang sih, dari tampangnya kayaknya nggak ada yang mau nikah sama dia.
Tapi ada Bang Jamil.
Dia itu juragan kambing yang ada di kampung sebelah.
Sering ke rumah mami.
Kan Mami lagi bisnis jual beli kambing.
Nah, sering deh tuh ketemu.
Mau minjemin duit lagi ke abang.
Pokoknya dia itu katanya duda.
Tapi dia nggak punya anak.
Udah gitu tuh, Wir.
Agak jadul sih.
Ya iyalah, mereka mata duitan gitu.
Setiap orang tuh pengen punya hidup mapan.
Ternyata benar kata Mami.
Kalau nikah itu nggak butuh cinta doang.
Ngambek lagi deh.
Abang udah bilang sama kamu kan.
Gini-gini abang usaha.
Bentar lagi tanggal muda ya.
Banyak yang harus dibayar.
Jangan sampai hidup kita belangsak. Minggir, minggir. Mana sih? Mau ke mana, Nes? Mau turun, mau masuk.
mau mana sih
Tuh.
Dikunciin lagi.
Kok ngambek sih, Nes?
I mau say thank you buat kadonya.
Jadi udah diterima.
TV dari Ana.
TV-nya ditaruh di kamar.
Kalau nonton TV di kamar membayangkan anak juga.
Dia belum cerai.
Sama yang
Muhrim. Apalagi masih ada suaminya.
Ana turut prihatin.
Barangkali ini kesempatan juga buat anak.
Untuk dapat harim hali.
Ayah tuh kagak ngerti.
You speak speak talking talking apa sih dari tadi sebenarnya?
Ane juga nggak mengerti ente ngomong apa.
Putri ente yang cantik yang bakal jadi.
Udah seminggu nih nggak dapet jatah.
Ayah kirain dia tercrazy-crazy sama ayah.
Gak taunya suka sama Nesi.
Nggak nyadar apa sama umurnya?
Ngapain juga dia demen sama Nesi?
Nesi itu kan udah punya husband.
Kenapa nggak sama Aye aja yang single fighter?
Sampai jumpa.